Sidang dugaan kasus korupsi penjualan aset BUMD Jawa Timur.
Dengan terdakwa mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan kembali digelar.
Agenda sidang adalah replik dari jaksa terhadap pembelaan Dahlan Iskan pekan lalu.
Nota jawaban jaksa terhadap pembelaan Dahlan Iskan dilaksanakan di Pengadilan Tipikor Surabaya.
Sebelumnya, Dahlan Iskan dituntut 4 tahun penjara karena memperoleh keuntungan.
Dan dianggap terlibat dalam proses penjualan dua aset tanah BUMD.
Kasus itu terjadi saat Dahlan menjabat Direktur Utama perusahaan milik PT Pancawira Usaha Jatim pada 2003 lalu.
Jaksa juga menyebut dalam kasus ini negara dirugikan sebesar 11 miliar rupiah.
Dalam pledoi pekan lalu, Dahlan membantah anggapan jaksa.
Dan kini kita terhubung dengan produser CNN Indonesia, sudah ada Rangga Umara di Pengadilan Tipikor Surabaya.
Selamat sore, Rangga.
Seperti apa update terkini dari sidang kasus yang melibatkan
Mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan ini?
Ya, selamat sore, Hera.
Saat ini sidang replik atau pembacaan jawaban terhadap pembelaan Dahlan Iskan atau pledoi Dahlan Iskan.
Yang dilakukan pada pekan lalu sudah dimulai sekitar 25 menit yang lalu.
Dan dalam 25 menit itu setidaknya ada dua poin penting yang disampaikan jaksa dalam tanggapannya terhadap pledoi.
Pertama adalah tentang bantahan dari jaksa terhadap hampir semua materi pledoi yang diajukan oleh Dahlan Iskan.
Antara lain adalah dalam pledoi pada pekan yang lalu, Dahlan mengatakan semua prosedur penjualan dua aset milik PT Pancawira Usaha Jawa Timur.
Yang dilakukan pada tahun 2003 di Kediri dan Tulungagung sudah dilakukan sesuai prosedur.
Antara lain adalah dengan meminta persetujuan dari Ketua DPRD atau.
Dari pihak DPRD.
Tapi itu dibantah oleh jaksa yang mengatakan berdasarkan fakta hukum yang ditemukan dari rangkaian seluruh proses persidangan.
Tidak pernah ditemukan adanya persetujuan dari Ketua DPRD terhadap proses penjualan dua aset tersebut.
Selain itu jaksa juga mengatakan bahwa tidak pernah ada juga pertemuan antara legislatif DPRD dengan gubernur sebagai eksekutif.
Dalam rangka untuk membahas proses.
Penjualan dua aset milik BUMD ini. Dan yang lebih penting lagi menurut jaksa adalah tidak pernah ditemukan adanya dokumen yang menyatakan bahwa Gubernur Jawa Timur pada waktu itu, yaitu Imam Utomo, ini sudah memberikan persetujuan dalam bentuk keputusan gubernur ataupun hal-hal lainnya yang bersifat hukum.
Yang intinya adalah menyetujui proses jual beli dua aset tanah yang diduga bermasalah itu.
Itu semua juga bisa didapatkan dari keterangan Imam Utomo yang pada proses persidangan beberapa waktu yang lalu melakukan kesaksian dalam bentuk pernyataan tertulis.
Kemudian dua poin, satu poin lagi adalah tentang bantahan dari jaksa terhadap pernyataan pledoi Dahlan Iskan yang menyebutkan bahwa dia tidak pernah memiliki niat korupsi lebih dalam kasus penjualan aset ini.
Dalam repliknya kali ini mengatakan hal yang berbeda.
Jaksa mengatakan bahwa pada tahun 2002, ini satu tahun sebelum jual beli ataupun pelepasan dua aset itu dilakukan pada 2003.
Pada tahun 2002, Dahlan sebagai Direktur Utama PT PWU, PT Pancawira Usaha Jawa Timur, ini sudah membentuk tim restrukturisasi.
Tim ini dikepalai oleh Dahlan sendiri tentunya sebagai direktur utama dan juga ada direksi lain.
Serta juga menunjuk beberapa orang, di antara adalah Wisnu Wardana, mantan Ketua DPRD Surabaya yang juga saat ini sudah menjadi terdakwa dalam kasus ini.
Ini untuk mengepalai atau untuk melakukan tugas-tugas dari tim restrukturisasi.
Nah, tim restrukturisasi yang dibentuk oleh direksi PT PWU di bawah Dahlan Iskan ini adalah untuk menaksir, kemudian mengevaluasi dan juga menginventarisasi aset-aset mana milik PT PWU yang bisa dijual.
Kemudian karena itu dianggap.
Dahlan mengepalai ataupun dia yang membentuk tim restrukturisasi itu, maka jaksa berpendapat bahwa semua proses dalam jual beli termasuk pelepasan aset yang dilakukan pada tahun 2003.
Termasuk juga dua aset yang bermasalah itu sudah diketahui dan tentunya dengan izin dari Dahlan Iskan.
Karena itu jaksa kemudian beranggapan bahwa niat korupsi itu sudah ada dalam bentuk pembuatan tim restrukturisasi aset.
Yang dilakukan oleh Dahlan Iskan, sehingga jaksa tetap pada keputusannya, yaitu menguatkan tentang tuntutan 6 tahun penjara kepada Dahlan Iskan karena dianggap terlibat korupsi penjualan dua aset ini dan merugikan negara sebesar 11 miliar rupiah. Hera. Rangga Umara langsung dari Pengadilan Tipikor, Jawa Timur. Terima kasih atas laporan.